Calon Presiden petahana Joko Widodo akhirnya angkat bicara mengenai status hukum Romahur Muzi.
Yang telah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK Sabtu siang tadi.
Ditemui sebelum melakukan kampanye di Medan, Joko Widodo mengungkapkan kesedihannya atas penangkapan Romi.
Namun Jokowi tetap menghargai proses hukum yang dilakukan oleh KPK.
Joko Widodo percaya penangkapan tersebut tidak akan berpengaruh terhadap kekuatan koalisi dan elektabilitas dirinya.
Apa pun, Pak Romi adalah kawan kita, sudah lama, dan juga ikut dalam Koalisi Indonesia Kerja, juga sudah lama.
Kita sangat sedih dan prihatin.
Tetapi kita menghormati keputusan yang
Yang telah ditetapkan oleh KPK dan kita menghormati seluruh proses hukum yang ada.
Ya. Pak Romi bilang bahwa dia dijebak gitu, Pak.
Nggak ngerti.
Pak, terkait dengan Kesolidan koalisi. Hah? Kesolidan koalisi.
Enggak.
Saya kira kita konsolidasi kita dengan partai-partai.
Tidak ada masalah.
Tidak mempengaruhi apalagi enggak lah. Enggak.
Tetap solid dan semuanya tetap bekerja.
Pekerjaan-pekerjaan politik tetap terus dilakukan.